Tak kalah dengan kota Cirebon, kota Semarang juga memiliki segudang kuliner legendaris yang banyak diburu oleh pengunjung.
Salah satunya adalah sop ikan kakap bundut.
Semarang punya berbagai spot wisata kuliner yang menarik untuk dicoba.
Khususnya kuliner legendarisnya yang terkenal.
Di Jalan Pemuda, Anda bisa menemukan tiga kuliner legendaris, yaitu Toko Un, nasi goreng babat Pak Karmin, dan sop kakap Bu Endut.
Bergeser ke Jalan Tanjung, ada Mie Kopyo Pak Duwur yang juga bisa dijadikan pilihan wisata kuliner.
Kalau ke Jalan Pelampitan ada tahu gimbal Pak Man yang jadi salah satu ikon kuliner kota Semarang dan masih banyak lagi.
Salah satu kuliner legendaris yang membuat saya penasaran adalah sop kakap pundut.
Warung kecil di pojok Jalan Pemuda ini selalu ramai pembeli pada waktu sarapan dan makan siang.
warung ini sudah buka sejak tahun seribu sembilan ratus delapan puluh an
1980-an. Ini nih salah
Kuliner legendarisnya Kota Semarang. Namanya Sop Kakap Bu Endut. Penasaran? Yuk kita coba.
Sekitar 33 tahun yang lalu, Bu Endut memulai berjualan sop kakap dengan sang suami dari resep warisan ibunya.
Mulanya ia berjualan di Jalan Saidan sebelum menempati warungnya saat ini.
Warung Sop Kakap Bu Endut juga punya cabang di kawasan Kedung Mundu, Semarang.
Sesuai namanya, warung sop kakap Bu Endut memiliki hidangan andalan, yaitu sop ikan kakap.
Sop dengan kuah bening berwarna kekuningan ini terasa segar karena dibumbui tanpa santan dan disajikan dalam keadaan hangat.
Rasa segar ini didapatkan dari belimbing wuluh dan asam jawa.
Sebenarnya rasa kuah sop kakap ini tak jauh beda dengan kuah-kuah soto.
Bedanya terletak pada kuah kaldu ikan.
Yang membuat hidangan ini terasa istimewa.
Ya spesialnya kan di sini bundut kan ikan kakap ya.
Nah itu jadi sop ikan kakapnya juga enak banget dari dulu.
Jadi itu yang bikin saya bikin apa jadi sering ke sini tuh, gitu, yang sering saya pesan.
Kuliner di Semarang harapannya ya kalau bisa tetap bertahan.
Biar ciri khas Semarang tuh biar tetap ada sampai kapan pun gitu.
Sepiring sop ikan kakap dan nasi di Warung Bundut dibanderol seharga Rp14.000.
Warung ini juga menyediakan.
Aneka nasi rames dengan lauk oseng keong.
Gudangan, oseng ikan teri, pepes, garang asem hingga aneka gorengan.
Setelah Bundet meninggal, Sofwan sang suami yang biasanya mengurus bagian memasak.
Sekarang bertanggung jawab penuh dalam usahanya.
Sampai saat ini Sofwan masih memilih menggunakan kayu bakar.
Untuk menghasilkan sop dengan cita rasa berbeda.
Karena sop kakap bundut yang diracik sama ibu sama bapak.
Itu menambah stamina.
Jadi untuk menghilangkan rasa apa itu.
Dan di situ tidak membuahkan penyakit-penyakit, bahkan menambah stamina.
Mendapat kesehatan gitu.
Sofwan bersyukur karena selama pandemi warungnya masih tetap dibanjiri pengunjung.
Namun ia berharap tahun ini kasus COVID-19 di Semarang segera turun.
Agar wisata kuliner di Semarang bisa kembali normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.